Bupati Indramayu Anna Sopanah menyampaikan pengunduran dirinya sebagai Bupati Indramayu kepada Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo Selasa siang.
Anam menegaskan pengunduran dirinya dikarenakan alasan keluarga.
Ana yang sudah menjabat sebagai Bupati Indramayu selama 7,5 tahun ini mengungkapkan pengunduran dirinya tidak ada intervensi dari pihak mana pun dan tidak ada kaitan kasus hukum.
Anne mengaku kondisi kesehatan sang ayah dan suami yang juga mantan Bupati Indramayu menjadi prioritas saat ini.
Menurut Anna, dia telah meminta izin secara lisan kepada partai pendukung dan partai koalisi.
DPRD Indramayu juga telah menyetujui pengunduran diri Ana.
Ditambah lagi sekarang Bapak sendiri. Dan sangat membutuhkan perhatian dari saya.
Sehingga kami berunding dengan keluarga.
Dan kami memutuskan untuk saya mundur.
Dan ini membutuhkan waktu cukup lama, Pak, untuk memutuskan mundur ini.
Saya takut kehilangan bapak seperti halnya meninggal ketika ibu meninggal.
Bupati Indramayu, Anna Sophanah, mengirim surat pengunduran diri kepada Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten.

Keputusan Anna mundur dari jabatan bupati ditetapkan karena adanya masalah keluarga.
Menurut Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo, Anas seharusnya sudah memikirkan tanggung jawab dan biaya yang harus ditanggung pemimpin daerah.
Sebelum maju lagi pada periode kedua sebagai bupati.
Memang seseorang mundur itu hak.
Tapi ini kalau dibiarkan bisa jadi preseden.
Orang maju pilkada itu kan prosesnya cukup panjang.
dan itu memang kepentingan
Komitmen partai, kampanye, begitu jadi kok mundur.
Kecuali mundurnya berhalangan tetap atau sakit.
Tapi kan mundurnya ada masalah-masalah keluarga.
Semua kan punya masalah keluarga.
Walaupun itu hak asasi ya, tapi akan kami tanyakan langsung.
Coba dipikir apakah benar mau mundur.
karena biaya jadi kepala daerah kan bukan biaya biaya politik biaya waktu biaya sumber daya

jadi kita bisa memiliki kekuatan

jadi kita bisa memiliki kekuatan

jadi kita bisa memiliki kekuatan
jadi kita bisa memiliki kekuatan
jadi kita bisa memiliki kekuatan
jadi kita bisa memiliki kekuatan
jadi kita bisa memiliki kekuatan
jadi kita bisa memiliki kekuatan